Senin 21 Agustus pagi, kualitas udara di DKI Jakarta masuk dalam posisi nomor 5 terburuk di dunia.
Dikutip dari laman AQAir pada pukul 8.30 pagi, indeks kualitas udara di DKI Jakarta tercatat di angka 100.
Kepadatan kendaraan masihlah tampak.
Padahal, mulai Senin pagi Pemprov DKI Jakarta menerapkan kebijakan work from home terhadap 50% aparatur sipil negara di jajaran Pemprov DKI Jakarta.
Selain emisi kendaraan bermotor, sektor industri juga dituding turut menyumbang polusi udara di ibu kota.
Jejak polusi industri dengan cepat membekas di jendela, dinding, dan lantai.
Saat ini saya sedang berada di salah satu pemukiman yang tidak jauh dari kawasan industri.
Di mana saat ini saya berada di lantai paling tinggi, yaitu lantai 5.
Dalam satu tahun ini warganya ini inisiatif untuk memasang filter ataupun jaring ini untuk memfilter debu yang masuk.
Karena saking tingginya debu atau partikel polusi yang masuk, ini terlihat dari warna debu yang berwarna hitam ini.
Dan tentunya hal ini dapat berdampak kepada kesehatan kita.
Dampaknya dirasakan warga Rusun Marunda di Cilincing, Jakarta Utara.
Salah satunya Sundari.
Ibu rumah tangga penghuni Rusun Marunda ini mengaku sudah 2 pekan ini penyakit batuknya tak kunjung hilang.
Sejak tinggal di rusun pada 2017, Sundari pun mengaku kerap mengalami sesak napas.
Pencemaran sedikit dari polusi udara, semacam kayak kena flek paru-paru.
Di sini juga banyak, bukan saya aja yang kena flek paru-paru.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat ada lebih dari 600 ribu kasus infeksi saluran pernapasan atas di
Ibu kota sejak Januari hingga Juni 2023 diduga akibat polusi udara.
Lantas, apa solusi dari pemerintah?
Presiden Joko Widodo kerap menyebut solusi kualitas udara yang buruk Jakarta adalah pindah ke ibu kota negara Nusantara.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mempertimbangkan skema 4 orang dalam satu mobil alias 4 in 1 di DKI Jakarta.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menginstruksikan agar semua kementerian menerapkan kebijakan bekerja dari rumah atau work from home.
Sementara penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono bakal mewajibkan pegawai Pemprov DKI menggunakan kendaraan listrik.
Juru kampanye iklim dan energi Greenpeace, Bondan Andrianu menyebut berbagai solusi yang ditawarkan pemerintah belum menyentuh akar permasalahan.
juru kampanye iklim dan energi greenpeace bondan andriano menyebut berbagai solusi yang ditawarkan pemerintah belum menyentuh akar permasalahan
juru kampanye iklim dan energi greenpeace bondan andriano menyebut berbagai solusi yang ditawarkan pemerintah belum menyentuh akar permasalahan
karena kalau dibicarakan lantahnya dan lalau booking from home data yang ditemukan greenpeace dari pautan pemasaran hidup dki jakarta juga di dua ribu dua puluh dua ya ketika ppkm darurat itu terjadi peningkatan di belakang juli kalau masalahnya ppkm darurat
Terjadi peningkatan hari tidak sehat di Jakarta selama PPKM darurat. Peningkatannya 2 kali lipat loh, nggak main-main.
Nggak ada mobil yang keluar, jangankan bicara working from home.
Itu nggak ada yang orang keluar pada saat itu gitu, penyakit sakit. Tapi kok ada peningkatan hari tidak sehat.
Di Jakarta. Artinya kan ada sumber lain.
Bondan pun menyebut pemerintah didesak untuk konsisten dan tegas dalam melakukan uji emisi kendaraan maupun industri.
Di samping langkah transisi energi terbarukan guna mengurangi dampak jangka panjang polusi udara. Tim Liputan CNN Indonesia.